Tenang, kita juga nggak akan spoiler kok ya. Untuk menjawab pertanyaannya emang harus nonton sih.
Tapi kita juga pengen tahu aja cerita di balik film Ali dan Ratu Ratu Queens ini.
Oke, langsung aja nggak usah lama-lama. Kita tanya ke para pemainnya terlebih dahulu yang sudah bergabung di Good Morning melalui aplikasi Zoom.
Ini sudah ada Iqbal Ramadan dan juga Mbak Asri Welas.
Halo, selamat pagi teman-teman.
Good morning. Nah, mungkin pertanyaan saya pertama, nih kan film ini sebenarnya syutingnya udah lama ya tadi ya, Bal.
Sempat sebelum siaran kan kita sudah ngobrol-ngobrol dari 2019.
Akhirnya film ini rilis juga di 2021. Rasanya gimana nih akhirnya ini bayi brojol juga nih akhirnya?
Kalau buat saya pribadi, mungkin sedikit mewakili para teman-teman cast dan kru yang bertugas di proyek film Ali dan Ratu Ratu Queens.
Kami senang dan bersyukur sekali akhirnya Ali dan Ratu Ratu Queens.
Bisa menemukan rumahnya gitu, Mas.
Karena syuting di sebelum pandemi, Desember 2019 sampai sekitar sebulan sebelum akhirnya lockdown di Indonesia.
Lalu harus sekarang keluar 1,5 tahun kemudian di tengah-tengah pandemi.
Buat kami ini jadi sangat mengharukan gitu.
Sesuatu yang kami bikin sebelum dunia seperti ini.
Dengan niat yang baik untuk menciptakan sebuah hiburan yang hangat buat para keluarga, buat semua lapisan usia gitu ya.
Lalu sekarang harus keluar di tengah-tengah masa pandemi, sebuah cerita yang hangat.
Yang saya rasa konteksnya makin relevan gitu.
Di mana selama pandemi ini tuh kita kayak kehilangan interaksi sosial antara manusia, kita.
Kita kehilangan sesuatu interaksi yang mungkin kita take it for granted gitu sebelum pandemi.
Dan sekarang dengan adanya.
Film Ali dan Ratu Ratu Queen, saya berharap ini bisa jadi sesuatu yang
Apa ya, bisa menyatukan dan mengembalikan ingatan.
Kalau, "Hey, dulu tuh kita pernah tight banget loh sebelum sekarang harus social distancing ya."
Ini pasti juga kalau misalnya lihat teasernya aja udah mungkin kebayang flashback gitu ya, masa-masa syuting.
Tanpa masker, tanpa social distancing, physical distancing.
Bisa ke luar negeri, bisa ke New York.
Kita mau ke Mbak Asri dulu nih, yang paling berkesan waktu pas syuting.
Dan memerankan sosok Bia di film ini.

Satu ya, syuting di New York ya, itu dengan kru yang mayoritas bule ya.
Sementara kita kan Pak Le kan.
Jadi Aku sama Iqbal yang berkesan tuh adalah nanti ada scene di mana aku sama Iqbal cross jalan di New York ya. Boleh, boleh.
Jadi itu hari pertama kita syuting ya Bal, itu lagi dingin-dinginnya, kemudian.
Cross jalan dan aku kaget begitu lihat kanan kiri, kita tuh ditungguin sama NYPD.
tapi udah izin gak ya
Orang penting dong ya berarti.
Nah, jadi kita tuh ngeblok jalan New York gitu untuk cuma buat nyebrang jalan gitu. Jadi.
Jadi syuting di sana segitunya, jadi harus ngeblok jalan, memang harus izin dan terus kita kerjanya cepat banget.
Satu scene tuh bisa berapa menit ya, Bal? 15 menit, Bal? 15.
Menit. Semuanya tuh kalau
Kalau di Indonesia beberapa pengalamanku gitu ya, kita banyak opsi ya.
Gitu ya tentu ya, kayak cobain yang ini, cobain yang itu, oh ini boleh deh, ini.
Kalau karena kerjanya juga sama production house di sana juga dibantu, jadi semuanya itu udah kayak jelas apa yang mau diambil gitu loh.
Jadi kita juga sebagai aktor, aku sih, saya sebagai aktor, saya tertantang sekali, nggak bisa kayak, oh nanti deh take 3 baru bagus.
Iya, nggak bisa. Emang udah harus selalu kayak gitu dari awal.
Jadi aduh, aku ada beberapa scene yang aku ulang boleh nggak? Enggak, udah cukup, udah oke gitu. Udah ngerasain nggak?
Iya.
Udah bagus.
Kita kayak, oh oke.
Oh oke, kok cepet banget gitu. Jadi.
Jadi satu scene cepat, satu scene cepat itu sih yang mungkin kalau di sini kita bisa ada option tadi kata Iqbal, bisa take 2, take 3, take 4.
Enggak cukup gitu.
Jadi kita setiap syuting harus apa ya, begitu take satu harus maksimal karena bisa-bisa udah selesai.
Jadi ya segitunya gitu.
Terus aku juga sama teman-teman nih dari cast juga merasakan syuting di tempat apa namanya syutingnya Joker.
Oke, Iqbal ya. Oke.
Asik tuh foto-foto.
Sebenarnya berapa lama sih ini syutingnya di sana ini, di New York ini?
Syutingnya berapa lama sebenarnya di Amerika ini, di New York?
2 mingguan ya, Tan ya?
Eh, lebih dong, lebih. Kita kan.
Iqbal kayaknya merasa enjoy banget di sana ya.
Jadi ya Pak, sebelumnya itu kita datang, itu Edi dari Palari juga ya produser kita juga Mas Lucky gitu memberikan kesempatan kita buat blend menjadi New Yorker.
Karena
Nggak bisa jalan santai di sana.
Seperti kita lihat ya Bang, itu banyak banget.
Rush yang ada, kemudian semuanya jalannya kayak in hurry gitu.
Kayak Buru-buru kayaknya.
Gitu sibuk gitu ya.
Jadi kita merasa harus apa namanya harus jalan menjadi New Yorker gitu.
Jadi kita dikenalkan dengan tokoh-tokoh kita yang memang ada di sana gitu ya.
Jadi terus.
Kita dibayangkan kalau kita kerjanya di sini, biar kamu kerjanya di sini.
Apa namanya, Parti, kamu kerjanya di sini.
Kita pertama kali justru nggak langsung syuting, justru kita keliling-keliling dulu.
Apa namanya, menyulap atau merasakan kita ini udah New Yorker.
Kita tuh udah puluhan tahun ada di sini.
Jadi nggak jadi ngelihat taksi New York langsung heran-heran.
Oh, ngeliatnya jadi enggak gitu. Jadi ya.
Memang adaptasi.
Adaptasi itu juga harus cepat-cepat ya.
Karena syutingnya juga itu tadi kan harus one take oke.
Nah, kalau tapi kalau ngelihat teasernya aja sih kelihatannya udah apa ya, blend semua.
Udah ngeblend banget, udah bener-bener jadi New Yorker gitu ya.
Entah itu dengan karakternya, entah itu juga dengan castnya masing-masing gitu.
Iqbal, susah gak sih untuk blending sama ya itu tadi ibu-ibu ini?
Untuk perempuan-perempuan yang sudah senior dan juga sangat profesional.
Kalau buat saya pribadi, saya sudah tahu sepak terjangnya para kakak-kakak.
Udah lama sekali gitu.
Udah lama sekali sebenarnya.
Udah sempet kerja di beberapa project sama Tante Cinta sebelumnya, terus sama Botik.
Waktu saya masih di sebuah grup vokal juga.
Udah pernah ketemu kayaknya di beberapa gigs gitu ya sama Tante Asri.
Begitupun Tante Nirina Zubir, film beliau, film yang pertama kali dia bisa bikin saya nangis waktu saya SD gitu.
Jadi orang-orang ini adalah orang-orang yang memang saya pribadi look up as an actor gitu.
Begitu saya dikasih kesempatan buat main sama mereka, pikiran pertama saya adalah, "Okay, you gotta listen."
Kamu harus mendengar, kamu harus belajar.
Itu udah.

Jadi dari awal bertemu, dari awal.
Proses trading secara online kurang lebih kayak gini.
waktu itu saya masih di australi
Iya benar, kita.
Aja online ya, waktu itu belum pandemi.
Ketemu di New York.
Ya, readingnya harus online kata Mbak.
Reading kita udah online ya, karena New York, karena Iqbal ada di Australia ya.
iya readingnya harus online kata mbak asri
reading kita udah online ya

Hari ini udah tayang filmnya.
Sampai akhirnya di lokasi syuting, bahkan sampai hari ini.
Kita masih sering ngobrol, saya masih sering banget dapet advice daripada.
ganti ganti disebutannya ya
Ganti-ganti nih sebutannya ya.
Saya sering dikasih advice di luar, eh di dalam dan juga di luar.
Tentang karir kehidupan.
Ya, ini hari ini kan tayang nih.
Ya kan, Bal? Hari ini kan tayang nih.
Nah, apa ya? Kita bukan ngomong harapan sih.
Lebih ke apa yang nantinya rencana akan disampaikan lewat film ini gitu, Bal.
Tadi kan Iqbal juga udah ngomong sedikit.
Singkat aja dari Iqbal dulu.
Saya berharap semoga dengan adanya film ini.
Keluarga itu tidak harus selalu.
Berdasarkan genetik atau blood related.
Keluarga adalah siapa pun orang-orang yang kamu pilih.
Ketika kamu bisa menjadi diri kamu sendiri. Oi, keren banget.
Ini mengingatkan kita ya.
Untuk menjadi diri sendiri ya.
Kadang ya kita tahu ya.
Sosial media apa semuanya itu.
Membuat kita menjadi berpura-pura.
Jadi orang lain, kemudian kita mencari.
Bahagia, bahagia apa? Bahagia semu.
Gitu loh. Jadi bahagia yang menurut
Kamu bahagia itu apa gitu.
Aku diajarkan untuk ya.
Bahagia itu ya menerima diri kamu apa adanya.
Dan berkompromi dengan situasi.
Dengan film ini.
Kita bisa menerima diri kita apa adanya.
Dan bahagia dengan versi kita.
Bukan dari versi orang lain.
Berkaca lihat orang, oh.
Berarti bahagia gue harus kayak dia.
Cocok banget emang ya.
Bahagia juga kita harus di tengah pandemi ini.
Juga harus semakin bahagia dong ya.
Demi imun harus bahagia.
Aduh, nggak sabar deh pengen nonton ya.
Keren banget ya di Netflix jam 3 sore.
Jadi jangan sampai kelewatan juga harus dukung.
Film Indonesia yang berkarya ya.
Terima kasih Mbak Sri Welas sudah gabung di Good Morning.
terima kasih terima kasih
Selamat berkegiatan ya.
Sampai jumpa dan semoga sukses buat filmnya.